Pasca Mukernas P3 yang dilakukan di Serang, Banten yang memilih Muhammad Mardiono sebagai pelaksana tugas ketua umum.
Suharso Monoarfa menyatakan ia masih menjabat sebagai Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Video yang diperoleh dari internal P3 mengatakan menunjukkan Suharso Monoarfa menegaskan.
Apa yang terjadi beberapa hari lalu telah melanggar ADART partai.
Di hadapan ratusan kader yang berada di sebuah hotel di Jakarta pada hari Selasa.
Suarso mengancam kader yang tidak ingin berkonsolidasi dengan dirinya sebagai ketua umum untuk minggir.
Yang disampaikan, baik cerita-cerita itu sampai kepada saya dan saya beri kesempatan kepada mereka untuk bertabayun kepada saya. Jangan bawa-bawa nama presiden.
Sementara itu, puluhan orang yang tergabung dalam Solidaritas Santri mendesak Presiden Joko Widodo.
Mencopot Suharso Monoarfa dari jabatan Menteri Bappenas.
Massa menggugat dengan mendatangi gedung Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional.
Di Jalan Imam Bonjol, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Massa menilai Suharso telah melukai hati para kiai dengan sebutan Kiai Amplop.
Yang diungkapkan dalam pidatonya di gedung KPK beberapa waktu lalu.
Massa menuntut agar pidato Kiai Amplop oleh Suharso dapat segera diproses hukum.
Dengan dugaan tindak pidana ujaran penghinaan terhadap kiai dan pondok pesantren.
Banyak permasalahan yang telah dilakukan Bapak Soeharto Monoarfa.
Kita ketahui bahwasanya beberapa waktu yang lalu.
Pernyataan yang disampaikan oleh Bapak Soeharto Monoarfa terkait amplop kiai.
Itu juga menyinggung hati kami sebagai santri.
Maka dari itu kami juga meminta agar segera mengusut tuntas.
Tindak pidana itu, karena bukan itu doang permasalahannya.
Seperti gratifikasi dan pemalsuan LHKPN.